Pemandangan berbeda terlihat di jalan masuk Desa Sumur Geneng, Kecamatan Jenuk, Kabupaten Tuban, Minggu pagi.
Sebanyak 17 truk pengangkut mobil mewah melaju beriringan dikawal mobil polisi.
Mobil seharga ratusan juta ini diborong sejumlah warga langsung dari kota Surabaya.
Total terdapat sebanyak 17 mobil dalam berbagai merek.
Iring-iringan kedatangan mobil baru ini cukup menghebohkan dan videonya pun sempat viral.
Warga yang mayoritas petani ini mendadak kaya setelah menerima pembayaran pembebasan lahan dari Pertamina untuk proyek pembangunan kilang minyak GRR.
Itu memang sama teman-temannya atau kelompoknya itu ya, pencairan yang terakhir yang lewat konsinyasi ngambilnya di PN.
Itu bersamaan, terus mereka merencanakan untuk membeli mobil juga.
Itu ada berapa mobil kemarin yang datang, Pak?
Sekitar 17 ya kemungkinan.
Rata-rata harga per meter lahan mencapai 600 hingga 800 ribu rupiah.
Menurut Kepala Desa Sumur Geneng, ada 225 warga yang menerima uang pembebasan.
Dan yang paling besar mendapat 26 miliar rupiah.
Sementara itu, kantor Bea dan Cukai Pelabuhan Tanjung Priok.
Jakarta Utara melelang sebuah muscle car Amerika, Dodge Supercharger.
Yang statusnya barang sitaan milik negara.
Mobil bekas ini masuk ke Pelabuhan Tanjung Priok tahun 2018.
Namun dalam tempo 60 hari perusahaan importirnya tidak mengurus barang ini.
Sehingga statusnya kini menjadi barang milik negara.
Menurut petugas Bea Cukai, mobil tersebut dilelang mulai dari harga 99 juta rupiah.
Selain mobil ini, pihak Bea Cukai juga melelang mobil Jeep Cherokee 2 pintu yang dibuka pada harga 13 juta rupiah.
Lelang akan dilakukan secara daring dan akan berlangsung Selasa pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.